Ya, sering kali kita mendengar kata-kata BI checking dan terbayang dalam benak kita suatu rangkaian pengecekan yang katanya hanya bisa dilakukan dan diketahui oleh Badan Keuangan atau bank.
Tapi apakah Anda tahu apa sebenarnya BI Checking itu dan apakah BI Checking ini penting untuk pelamar pekerjaan?
Untuk mengetahui lebih lanjut, kita sudah bergabung dengan peneliti ekonomi digital Indef, Nailul Huda.
Selamat pagi, Mas Huda.
Selamat pagi Mbak, selamat pagi semuanya.
Ya, Mas Huda, apa sebenarnya BI Checking yang kini bernama Sistem Layanan Informasi Keuangan atau SLIK ini?
Dan fungsi sistem ini seperti apa mekanismenya?
Ya, kalau kita mengacu kepada beberapa ini ya, literatur, memang SLIK ataupun BI checking ini.
Dia bisa sebagai penilaian ya, penilaian masyarakat untuk dapat mengambil layanan keuangan.
Misalkan kita ingin mengambil kredit bermotor nih.
Nah, ini kita melakukan scoring EDI kita.
Jadi scoring kredit kita berapa gitu, apakah lancar atau tidak lancar.
Ini biasanya dulu kita pakai BI Checking, sekarang itu melalui SLIK atau Sistem Layanan Informasi Keuangan yang sekarang berada di Otoritas Jasa Keuangan.
Oke, Mas Huda, terkait dengan skor ini menarik ya kita gali lagi lebih dalam.
Karena setiap orang pastinya ada skornya.
Jika saya ingin beli rumah ataupun beli motor ataupun melamar pekerjaan, ini semuanya akan dicek begitu ya.
Skor finansial saya apakah sehat atau tidak.
Seperti itu ya, Mas Huda?
Apakah scoring system ini memang setiap saat akan dicek atau bagaimana sebenarnya mekanismenya?
Skornya harus berapa supaya kita bisa layak mendapatkan pinjaman ataupun mendapatkan pekerjaan yang layak?
Seperti itu, Mas Huda.
Iya, dulu kan belum masuk ke dalam.
Dulu cuman SLIK ini digunakan untuk mengukur ini orang akan membayar, kemampuan membayar seperti apa gitu kan.
Nah, ini biasanya mereka kalau sudah pernah meminjam ke lembaga keuangan, biasanya ada scoringnya tuh.
Jadi skornya nanti bisa 1 sampai 5 biasanya.
Jadi 1 itu dia lancar, 5 itu dia sangat tidak lancar atau bahkan macet gitu.
Nah, ini yang.
Biasanya dulu digunakan seseorang ataupun perusahaan ya, itu untuk meminjamkan uangnya ke individu gitu.
Jadi individu ini sebelum diberikan pinjaman itu mereka akan dicek dulu kemampuan membayarnya berapa persen gitu.
Apakah dia lancar atau dia tidak lancar.
Nah, saat ini memang yang berkembang adalah klik ini akan digunakan untuk menilai apakah dia layak untuk mendapatkan pekerjaan atau tidak.
Karena prinsipnya gini, Mbak.
Kalau misalkan orang ini dia sering meminjam dan terus dia tidak bayar gitu kan.
Itu akan mempengaruhi produktivitas tentunya.
Ketika ini meminjam terus kemudian sering telat dan sebagainya.
Itu mereka pasti ketika kerja akan istilahnya itu akan ada, ya mesti akan ada tidak semangat.
Kemudian dia tidak produktif dan sebagainya.
Nah, ini menurut saya itu satu kemajuan ya ketika perusahaan itu dia.
Melihat juga klik ataupun BI checkingnya dari seorang pelamar gitu.
Karena jujur kalau misalkan ia terlilit utang dan sebagainya, itu akan mengganggu produktivitas dan bisa mengganggu juga produktivitas dari perusahaan itu.
Baik, jadi ini scoring sistemnya adalah 1 sampai 5.
Satu ini ternilai lancar seperti itu ya, dan 5 adalah buruk.
Jadi harus cepat bayar hutang Anda.
Nah, apakah kami bisa mengecek?
Skor SLIK di platform ataupun situs supaya kita bisa mengetahui dan juga memverifikasi nilai skor SLIK ini sendiri?
Jadi mungkin ini Otoritas Jasa Keuangan yang bisa menjawab ya.
Tapi kalau tahu saya ada beberapa dari biro data ya.
Biro data itu yang dia menyediakan cek skor kredit secara online gitu.
Jadi kita tinggal membuat.
dari birodata ya
Kalau saya di itu.
Itu kita tinggal
Itu kita tinggal membuat akun.
Terus kemudian kita bisa mengecek ID score kita berapa gitu.
Nah, ini yang biasanya digunakan ya kita untuk mengajukan kredit gitu.
Nah, bahkan kalau di Eropa sana itu kita bisa cek.
Jadi sebelum kita mau membeli barang gitu kan, kita bisa cek skor kita.
Terus kemudian dalam beberapa aplikasi.
Itu bisa kita diarahkan.
Oh, kita ternyata pinjamnya di aplikasi A aja gitu.
Itu ada di luar negeri sana.
Tapi kalau di dalam negeri karena memang masih terbatas izinnya.
Yang setahu saya itu masih Pefindo ya.
Menurut saya sih ya mesti akan harusnya lebih luas lagi layanan untuk mengecek credit score kita.
Mas Huda, tadi Anda sudah menyebut credit score.
Nah, pinjol ini pinjaman online juga sering menjadi
Pencarian orang yang gagal bayar tagihan di platform lainnya.
Apakah SLIK juga menjadi pelengkap data kredit scoring pinjol?
Jadi gini, Mbak.
Memang kalau kita lihat sering kali kan klik ini kan masih dari untuk sifatnya riwayat transaksi perbankan.
Bukan riwayat transaksi pinjaman online gitu kan.
Nah, sering kali yang kita temukan bahwa ya orang semakin ke sini kan juga.
Semakin banyak yang meminjam pinjol gitu kan.
Itu yang legal ya tentu saja.
Yang bisa diakses ya.
Nah, ini ada banyak kasus di mana memang kasus gagal bayar di pinjol itu semakin tinggi gitu.
Maka memang sudah seharusnya ini jadi kekhawatiran dari ya Otoritas Jasa Keuangan atau OJK dalam hal ini.
Dalam menentukan credit scoring seseorang.
jadi bukan hanya dari
Bukan hanya dari sisi pembayaran riwayat transaksi perbankan saja.
Tapi dari pinjol juga harus dilihat.
Nah ini kan juga biasanya kan kayak gini, Mbak.
Ada orang yang dia credit scoringnya tanpa pinjol itu bagus gitu kan.
Nah, tapi ketika itu dia juga pinjam di pinjol.
Dan dia sering bayar telat bayar di pinjol gitu kan.
Artinya itu jadi potensi gagal bayar juga kan ketika itu diberikan kredit oleh jasa keuangan gitu.
Nah, ini yang menurut saya itu bisa digunakan juga untuk pinjol ini masuk dalam klik.
Agar itu lebih komprehensif sekali gitu kan.
Nah, yang kedua tentu catatan saya adalah juga seharusnya untuk pinjaman online itu juga bisa menggunakan SLIK gitu.
Nah, selama ini kan pinjaman online ini kan dia menggunakan data alternatif ya.
Di mana itu ada beberapa data untuk mengukur.
Mengukur kemampuan bayar seseorang di pinjaman online gitu.
Nah, ketika pinjaman online dimasukkan SLIK, bisa jadi seperti ini, Mbak.
Orang yang dia gagal bayar di kartu kredit atau gagal bayar di tunggakan kendaraan bermotor dan sebagainya.
Itu mereka larinya biasanya ke ini, ke pinjol gitu.
Nah, ketika pinjol ini juga sangat kuat, tentu kita berharap ekosistem dari jasa keuangan di Indonesia itu semakin bagus.
Tapi kita ngomongin semuanya, ekosistem semuanya gitu.
Nah, makanya kita dorong juga untuk pinjaman online juga bisa menggunakan data SLIK.
Selain data SLIK ini juga memasukkan data pinjol.
Baik, seharusnya ini semua sistem dan data diintegrasikan supaya datanya lebih lengkap, begitu ya Mas Huda.
Nah, ini ada yang viral di Twitter, gagal mendapatkan pekerjaan.
Dan dalam cuitan tersebut dijelaskan mereka tidak lolos.
Melamar kerja karena kelimanya memiliki skor kredit kolektibilitas 5 atau macet.
Yang tadi kita sudah jelaskan ya.
Nah, bagaimana Anda melihat sistem penilaian ini?
Apakah penilaian ini tepat untuk menilai semua pelamar pekerjaan?
Iya Mbak, pada dasarnya seperti ini.
Indef sudah pernah melakukan riset ya.
Tahun kemarin yang menyebutkan bahwa ya ketika.
Ada seorang individu terlilit utang.
Ataupun seorang individu itu dia bisa dikatakan sering menghutang dan sering gagal bayar.
Itu akan menurunkan produktivitas.
Ketika kita bekerja, kita terus kemudian memiliki masalah finansial.
Gitu kan. Terus kemudian kita berhutang ke pinjol, terus kita gagal bayar.
Itu pasti akan mempengaruhi produktivitas kita.
Kita jadi tidak semangat untuk kerja.
Kemudian juga sering kali kalau kita di pinjaman online ya.
Di pinjaman online itu sering kali juga debt collectornya itu mengganggu teman kerja.
Dan bahkan perusahaan itu akan mengganggu produktivitas dari perusahaan tersebut.
Maka memang masuknya untuk SLIK ya.
Slik dan pinjaman online ini dalam sistem pengecekan di pelamar pekerjaan gitu kan.
Itu menurut saya sebagai salah satu yang menurut saya bisa kita.
Ini bisa kita apresiasi gitu kan.
Di mana ya itu bisa mengganggu apabila dia gagal bayar dan ini ya.
Dan dia menghutang lagi dan gagal bayar lagi.
Itu akan bisa mengganggu produktivitas individu dan produktivitas dari perusahaan secara total.
Jadi menurut saya itu sangat sangat oke.
Dan kita patut dukung apabila seorang pelamar itu harus lolos dari SLIK.
Ataupun lolos dari pemeriksaan.
Karena jujur, Mbak.
Kita tahun kemarin juga melakukan pekerjaan ya.
Kita melakukan penelitian.
Kita melakukan riset gitu kan.
Itu menemukan bahwa orang yang dia memiliki masalah finansial.
Itu akan cenderung memiliki produktivitas yang rendah gitu.
Dan itu tentu akan merugikan perusahaan jika terjadi.
Baik, Mas Huda.
Ini saya juga jadi pengen tahu hasil penelitiannya.
Itu skornya kira-kira di berapa, Mas Huda?
Apakah bisa dibocorkan ini?
Kredit itu tidak kita dapatkan, Mbak.
Karena kan itu kan basisnya kan dari Pefindo ya.
Video birunya ya kan.
Itu skor kredit kita nggak dapatkan.
Tapi yang jelas adalah kalau kita melihat data dari OJK ya Mbak ya.
Data dari OJK untuk yang anak muda gitu kan.
Dia semakin ke sini ini semakin sering menghutang gitu.
Bahkan kalau tahun 2021 awal untuk rata-rata hutang fresh graduate ya.
Ataupun ya dia di bawah 19 tahun ya.
Di bawah 11 tahun itu cuma 700 ribu.
Tapi ketika Juni tahun 2022 rata-rata hutang untuk pinjol.
Untuk anak-anak muda yang dia berusia di bawah 19 tahun itu mencapai 4 juta.
Dan untuk sekarang itu mencapai 2,3 juta.
Nah, padahal untuk pemuda Indonesia itu rata-rata gajinya itu cuma 2 juta, 1,2.
rp satu delapan sampai rp dua juta
Artinya adalah ya semakin di sini ternyata yang muda ini yang semakin berhutang gitu kan.
Dan lebih resikonya lagi, kalau kita lihat data dari OJK,
Itu untuk yang gagal bayar di usia 19 tahun ke bawah ya.
Itu semakin tinggi gitu.
Artinya mereka yang muda, yang dia sering berhutang.
Dan juga sering gagal bayar gitu.
Nah, ini yang kita khawatirkan itu ya bisa merusak ekosistem gitu.
Makanya dan itu juga menurut saya juga perlu juga kita pembatasan untuk umur gitu kan.
Bahwa ya ini di bawah 19 tahun itu kan berarti kan lulus SMA gitu kan.
Mungkin mereka belinya yang konsumtif.
Dan kita lihat data di OJK juga untuk yang pinjol itu ternyata dia kredit konsumtifnya.
Nah, artinya bisa jadi ini mereka ini pinjaman online ataupun paylater dan sebagainya.
Untuk membeli barang-barang konsumsi.
Ya kan, kayak semacam mungkin foto album dari artis Korea dan sebagainya.
Yang itu harganya tidak murah gitu kan.
Dan mereka rata-rata menggunakan pinjol gitu kan.
Untuk membeli barang-barang tersebut.
Ini berbahaya, Mbak.
Karena mereka jujur belum memiliki pendapatan yang mapan untuk bisa membayar di pinjaman online gitu.
Dan ini yang menurut saya sih sebenarnya juga harus dilihat dari data OJK ya. Itu.
OJK harus melihat juga ada kecenderungan yang muda ini yang berhutang dan yang gagal bayar.
Baik, jangan sampai gagal bayar.
Semuanya hati-hati karena sekarang memang slik datanya ini makin lengkap.
Makin diintegrasikan dan gampang untuk semua pihak untuk mengeceknya.
Terima kasih Mas Huda sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.